Varian Delta menjadi pemicu lonjakan kasus COVID-19 di berbagai negara termasuk Indonesia.
Kini varian lainnya yaitu Delta Plus kembali ditemukan di Indonesia dan seberapa besar ancaman penularan varian Delta Plus?
Apa kemudian yang harus diwaspadai masyarakat terkait varian ini?
Kita akan membahasnya bersama Kepala Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Profesor Amin Subandrio.
Dan juga dari Satgas COVID-19 ada Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Dr. Alexander Ginting.
Selamat malam Bapak-Bapak, Prof. Amin, Pak Alex.
Terima kasih waktunya malam hari ini kita berbicara mengenai varian barunya.
Belum selesai saat ini penanganan pengendalian penyebaran varian Delta.
Kini muncul lagi Delta Plus. Saya ke Prof. Amin terlebih dahulu untuk memberikan gambaran.
Seberapa besar ancamannya, karakternya seperti apa?
Apa.
Apa yang bisa disampaikan kepada masyarakat, Prof?
Ya, terima kasih Mbak Elvira.
Jadi kita sudah mengenal Delta sejak beberapa bulan terakhir ya.
Pertama kali ditemukan kan bulan Januari.
Tetapi meningkatnya itu sejak bulan April ya.
April, kemudian Mei naik ke tajam dan Juni itu tinggi sekali.
Itu yang varian Delta, dan sejauh ini sampai dengan hari ini.
Sudah dilaporkan varian Delta itu 1027 sekarang.
Nah, varian yang sedang kita bahas sekarang yang Delta Plus itu.
Sebetulnya masih bagian dari varian Delta.
Jadi kalau kita melaporkan varian Delta, di dalamnya ada varian Delta Plus itu atau AY1.
Nah, tapi jumlah yang khas, yang khusus AY.1 ini.
Sejauh ini ya baru ditemukan tiga isolat.
Sudah kita ketahui dari berbagai media.
Isolat itu selalu ditemukan di bulan.
Dari sampel yang dikumpulkan Februari dan yang dua lagi dikumpulkan di bulan April ya.
2 bulan yang lalu.
Nah, terkait dengan.
Apakah ini menimbulkan kekhawatiran yang sangat besar?
Yang dapat kami sampaikan ya bahwa memang dari pengamatan para peneliti di luar negeri.
Dikhawatirkan varian Delta maupun yang AY1 ini.
Bisa memiliki salah satu atau dua dari empat sifat yang.
Yang dikhawatirkan dari varian-varian baru.
Menular lebih cepat.
Menimbulkan gejala klinis yang tidak biasa.
Dan yang keempat adalah mungkin dia bisa lolos dari antibodi pasca vaksinasi maupun pada para penyintas.
Nah, tapi dari keempat sifat itu yang
Sudah bisa diamati adalah.
Itu yang lebih kelihatan.
Sedangkan yang lainnya.
Apakah dia menimbulkan gejala lebih berat dan sebagainya.
Kita belum punya data yang.
Yang cukup kuat ya.
Apalagi untuk Indonesia.
Karena kita juga mengamati banyak kasus.
Yang terinfeksi varian Delta.
Ternyata kasusnya relatif ringan.
Ingin cepat sembuh.
Yang kasus-kasus berat itu.
Tidak semuanya disebabkan karena Delta.
Ya, jadi sekali lagi belum ada.
Hasil penelitian yang konklusif.
Berat ringannya penyakit.
Tidak berarti kemudian kita bisa.
Mewaspadai varian ini.
Apabila memang dia kemudian.
Apalagi kemudian dia.
Membentuk beberapa turunan.
Sebagai Delta Plus.
Itu kan ada tambahan.
Tadi sudah disebutkan di
Lisin diganti dengan.
Untuk Delta ini kan memang.
Saat ini berbagai negara cukup.
Cukup kewalahan begitu ya Prof ya?
Seperti tadi Prof sampaikan.
Belum ada satupun negara yang berhasil.
Ada juga yang mengatakan bahwa.
Saat ini memang kita harus lebih concern.
Karena disebut-sebut sebagai.
Kemudian juga dia mengatakan bahwa.
Penularannya seperti cacar air begitu.
Ya, memang dikhawatirkan.
Yang juga sudah sering dimunculkan.
Di media-media bahwa.
Bisa disebarkan lewat.
Tidak lagi droplet.
Kemudian orang berpapasan lima.
Detik aja sudah bisa tertular.
Kita belum bisa mengkonfirmasi.
Yang ukurannya relatif besar.
Dan dia tetap berada di dalam droplet.
Belum ada informasi.
Yang bisa mengkonfirmasi.
Ini berterbangan sendiri gitu.
Tentu di beberapa setting.
Misalnya di rumah sakit.
mungkin terjadi aerosol
Karena beberapa prosedur.
Yang ada di rumah sakit ya.
Tetapi pada umumnya.
Tetap sifatnya adalah.
Hanya saja memang karena.
Beberapa mutasi yang ada di.
Dia bisa mengikat.
Reseptor pada sel manusia itu.
Sehingga dia masuk ke dalam sel itu.
Juga lebih cepat.
Ini yang menyebabkan.
Penularannya lebih tinggi.
Viral load-nya memang lebih tinggi.
Masa inkubasinya lebih pendek.
Sekitar satu minggu ya.
Atau ada yang lebih.
Tapi dengan varian Delta ini.
Memperpendek menjadi 4 hari.
Beda 2 hari ini sudah.
Semakin banyak orang yang bisa terinfeksi.
Saya ke Pak Alex.
Pak Alex, dari Satgas sendiri.
Bagaimana untuk terkait
Sudah di wilayah mana saja?
Di Jambi dan Mamuju.
Tapi apakah ada wilayah lain juga?
Yang sudah terpantau?
Jadi dari Satgas.
Tentu dengan berbagai data.
Dan informasi yang update ini.
Merupakan satu apresiasi.
Bagi tim kerja.
Tim kerja yang banyak bekerja.
Informasi yang terakhir ini.
Yang didapat dari hasil.
Yang dilaporkan Prof. Amin tadi.
Dan dalam hal ini.
Yang kita lihat.
Ada beberapa kasus.
Yang dicurigai sebagai Delta Plus.
Dari laporan Kementerian Kesehatan.
Yang sudah masuk ke dalam laporan resmi itu.
Yang sudah didapatkan di Indonesia itu.
Mereka yang kategorinya.
Kita tidak hanya fokus di Delta Plus.
Tetapi juga ada mutasi lain.
Yang memang sudah bisa kita deteksi.
Apakah di Jawa Bali.
Bukan Jawa Bali.
Termasuk juga di kabupaten kota.
Dan termasuk juga di desa.
Dan di pedalaman.
Di Kalimantan Timur.
Kemudian di Kalimantan Selatan.
Jadi dalam hal ini.
Yang disebut dengan alpha.
Yang disebut dengan beta.
atau juga b seribu enam ratus tujuh belas
Dan demikian juga dengan beberapa yang masuk dengan variant of interest.
Dalam hal ini.
Ada yang dikatakan kappa.
Eta, dan Iota.
Tapi apa pun mutasinya.
Karena memang virus ini tetap adalah SARS-CoV-2.
Sebagaimana yang disampaikan Prof.
Dan kemudian karakteristiknya juga sama.
Kecepatan transmisi dan virulensinya yang berbeda.
Sehingga memberikan gambaran.
Infeksi juga yang berbeda.
Tetapi pola penularannya hampir sama.
Oleh karena itu.
Kita tetap menyarankan.
Ini adalah kunci pertama.
Semua kita harus divaksinasi.
Kalau kita bergejala.
Supaya kita masuk dalam kategori pelacakan kontak.
Jadi kontak tracing ini adalah salah satu pilar.
Untuk melihat pola dan menghentikan penularan.
Jadi kalau kita kasus terkonfirmasi,
Kita kontak erat.
Kita harus melaporkan ini ke Satgas Tracing.
Yang sekarang ada di PPKM.
Desa.
Termasuk juga di PPKM kelurahan.
Jadi kita harus melaporkan diri.
Sehingga Satgas Tracing akan bisa bekerja secara maksimal.
Dan kemudian memisahkan mana yang sakit.
Mana yang kontak erat.
Dan mana mereka yang masih sehat.
Ini mungkin yang harus kita optimalkan.
Dan memang kita tetap mewaspadai.
Ada mutasi mutasi baru.
Tetapi penularan infeksi.
Dengan demikian, apa pun variannya,
Apakah alpha atau beta atau delta.
Ini dengan sendirinya juga akan bisa kita hindari.
Persoalannya juga yang kedua adalah di hilir, di rumah sakit.
Para klinisi tentunya.
Atas bantuan dari berbagai peneliti.
Mesti memahami karakteristik perubahan.
Atau perburukan kasus.
Oleh karena varian varian tersebut.
Misalnya kenapa sekarang masuk di UGD semuanya dengan pneumonia.
Dan kemudian sedang, berat, dan kritikal.
Berbeda dengan tahun 2020.
Di mana kasus ringan lebih dominan.
Dan kemudian fase sedang.
Dan ini juga menjadi pertanyaan.
Dan harus bisa dijawab oleh para klinisi.
Dalam memberikan respons pengobatan yang cepat dan tepat.
Baik di UGD maupun di ruang isolasi.
Maupun juga di ICU.
Kita tahu bahwa semua ini akan mengakibatkan terjadinya infeksi.
Pneumonia, inflamasi, kemudian
Koagulasi, dan kemudian juga hipoksemi.
Dan para klinisi memang sangat perlu dengan kekayaan informasi tersebut.
Sehingga dengan demikian.
Dalam tata kelola klinisnya.
Bisa memberikan respon yang cepat.
Sementara di hulu,
Ini juga perlu informasi ini.
Agar dengan demikian kontak tracing.
Dan kemudian isolasi mandiri.
bisa diatur dan dikelola dengan sebaik baiknya.
Pak Alex, sedikit tadi karena sudah menyinggung masalah testing.
Kita kan targetnya 400 ribu Pak ya per hari ya.
Tapi tampaknya memang jumlahnya relatif.
Beberapa hari sebelumnya.
Sempat menyentuh angka 228 ribu.
Bagaimana kemudian menyeimbangkan ataupun mengejar target ini?
Di sisi lain, kemungkinan varian-varian baru muncul.
Hadir di Indonesia.
Itu tidak bisa kita kesampingkan begitu saja.
Kuncinya di testing, tapi angka testing hanya di posisi saat ini saja.
Sebagaimana instruksi Mendagri.
Kendatipun ini berlaku di Pulau Jawa, Bali.
Dan di luar Jawa Bali.
Dan level 4 dan PPKM juga untuk PPKM Mikro level 3.
Bahwa semua spiritnya adalah.
Ditugaskan untuk melakukan kontak tracing.
Dan kontak tracing itu.
Untuk setiap kabupaten kota.
Untuk di setiap desa.
Kelurahan sudah mempunyai target.
Oleh karena itu memang pemerintah sekarang.
Sedang giatkan, mengaktifkan.
Seluruh kontak tracing di dalam PPKM desa.
Ataupun PPKM kelurahan.
Karena ini merupakan salah satu.
Instrumen kita untuk bisa melihat.
Mana yang terinfeksi, mana yang bergejala.
Mana yang kontak erat.
Jadi kalau misalnya data itu berubah,
Itu memang sesuai dengan dinamika lapangan.
Dan juga dinamika entry data.
Karena Satgas Tracing itu ada dua kategori.
Ada yang dilaksanakan berbasis kepada tracing lapangan.
Tapi ada juga yang berbasis kepada aplikasi.
Dua-dua ini harus terpenuhi.
Dan dua-dua ini harus komplementer.
Harus bisa dijalankan.
Tidak bisa kita mendigitalisasi seluruh desa.
Dan kelurahan se-Indonesia.
Karena kita beragam.
Dan kemudian juga kemampuan penduduknya.
Juga berbagai macam.
Sehingga kedua instrumen tersebut harus berjalan.
Dan atas arahan Kasatgas COVID-19 Nasional.
Maka kontak tracing yang berbasis digital.
Yang saat ini sedang diaktifkan Satgas.
Sedang disiapkan untuk masuk ke desa desa dan kelurahan.
Demikian juga dengan Satgas lapangan.
Di mana tracing lapangan ini akan dibantu oleh.
Ini akan bekerja sama untuk bisa menyisir.
Seluruh area yang ada di daerah desa dan di daerah kelurahan.
Melalui berbasiskan PPKM Mikro.
Tentu dalam hal ini.
Lurah dan kemudian juga kepala desa.
Sangat berperan penting.
Tapi sifatnya adalah semua kolaborasi.
Dan semuanya mengambil peran.
Dan semuanya berkontribusi.
Dan tujuannya hanya satu.
Bagaimana semua ini bisa kita menyelesaikan masalah pandemi ini.
Dengan iman, dengan aman, dan dengan imun.
Oke, salah satu target lain yang juga sudah disampaikan Pak Presiden hari ini.
Bapak-bapak, diharapkan akhir tahun ini 2020.
Bagaimana cara selanjutnya?
Kita akan bahas.
Usai jeda, tetap bersama kami. Kita lanjutkan diskusi malam hari ini. Tadi kita sudah berbicara mengenai varian baru Delta Plus, tapi saya ingin berbicara mengenai vaksin terlebih dahulu. Saya ke Prof. Amin. Prof, Presiden sudah mengatakan pada akhir tahun diharapkan sudah bisa tercapai target 70% untuk program vaksinasi nasional. Tapi sebelum kita
Untuk tenaga kesehatan memang sudah berlangsung. Bagaimana untuk masyarakat awam mengingat varian-varian baru berpotensi akan terus muncul? Ya, sebetulnya timing untuk booster itu tidak tergantung dari varian-varian yang baru ini ya. Yang
Penting kita melihat berapa tinggi kadar antibodi yang ada di orang-orang yang sudah divaksinasi.
Dan seberapa banyak kekebalan itu sudah terjadi di masyarakat.
Itu yang akan menentukan.
Karena dari berbagai penelitian yang dilakukan oleh para pengembang vaksin.
Itu disebutkan bahwa vaksin vaksin yang sekarang sudah dipergunakan itu.
Masih efektif untuk mengendalikan virus SARS-CoV-2 ini.
Termasuk varian Delta.
Dan WHO juga pedomannya sampai saat ini.
Itu masih bisa dipergunakan.
Jadi kita saat ini memang sudah waktunya untuk merencanakan.
Booster atau suntikan ketiga.
Mengingat suntikan suntikan pertama kan dilakukan bulan Januari.
Sudah bulan Juli habis.
Berarti sudah lewat 6 bulan.
Kenapa 6 bulan?
Karena dari beberapa studi menunjukkan bahwa antibodi yang ada di beberapa individu ya.
Contoh waktu itu.
Yang pertama tentu dari para penyintas COVID.
Itu antibodinya bertahan sampai sekitar 8 bulan.
Sedangkan studi yang dilaporkan oleh sementara ini ya.
Walaupun belum resmi.
Dari teman-teman di Bandung.
Itu setelah 6 bulan memang terjadi penurunan antibodi.
Nah, jadi dari fakta itu tentu kita harus sudah memikirkan.
Strategi untuk memberikan vaksin yang ketiga.
Nah, dengan tanda petik keterbatasan jumlah vaksin sekarang ini,
Tentu kita harus menetapkan prioritas.
Jadi sekarang yang sudah diterapkan adalah.
Mendahulukan memiliki risiko terpaparnya lebih tinggi.
Yaitu teman teman kita tenaga kesehatan yang di front line.
Yang berinteraksi langsung dengan pasien-pasien.
Dan sekarang sudah dimulai di beberapa tempat untuk memberikan.
Memberikan suntikan ketiga.
Tapi tentu di sisi lain.
Kita juga harus berusaha agar suntikan ketiga itu tidak memperlambat.
Pemberian suntikan yang pertama dan kedua.
Karena coverage itu seperti yang diharapkan oleh Bapak Presiden.
Ya, jadi memang kita harus.
Harus ada keseimbangan.
Satu sisi kita harus menggenjot.
Menambah jumlah orang yang divaksinasi.
Di sisi lain juga kita harus tetap mempertahankan level proteksi.
Terutama kalangan nakes.
Baik, Pak Alex, bagaimana dari
Dari Satgas, Pak.
Untuk menyeimbangkan ini.
Di satu sisi memang kita harus mengejar untuk target vaksinasi.
Seperti yang disampaikan Presiden hari ini.
Tapi juga ada kebutuhan tadi seperti Prof Amin sampaikan.
Untuk dosis ketiga, mengingat kemungkinan rentangnya hanya 6 bulan?
Untuk antibodi pasca vaksin?
Ya, jadi vaksinasi itu dinamikanya cukup tinggi.
Karena kita juga mengikuti dinamika infeksi yang terjadi di berbagai zonasi wilayah.
Dan yang kedua juga kita mengikuti dinamika berbagai perubahan.
Pola infeksi tersebut.
Yang dulunya banyak usia lanjut dan dewasa menengah.
Sekarang banyak juga akhirnya melanda mereka yang usia lebih muda.
Sehingga ini juga menjadi pertimbangan.
Terus yang kemudian juga kita lihat dari mortality.
Banyak kasus-kasus terjadi pada orang tua dan lansia.
Dan dengan adanya sekarang kluster keluarga,
Mau tidak mau.
Populasi rentan di tengah keluarga.
Ini juga menjadi berdampak di dalam menghadapi infeksi tersebut.
Sehingga semua ini harus.
harus harus diperhatikan
Ada percepatan untuk bisa mencakup semua sasaran-sasaran yang kelompok rentan tersebut.
Kalau SDM kesehatan adalah kelompok yang berisiko.
Karena mereka bekerja di daerah zonasi infeksi.
Dan setiap hari bertemu dengan mereka yang terkonfirmasi.
Sehingga mereka juga sebenarnya adalah kontak erat.
Sehingga SDM kesehatan yang pertama sudah mendapatkan vaksinasi.
Dan kalau kita lihat persentasenya cukup baik.
Baik vaksinasi satu.
Sehingga dalam 6 bulan ini.
Karena kita lihat ada pola dan gelombang kedua infeksi ini melanda.
Dan memberikan respon terhadap rumah sakit.
Maka perlu kita pikirkan SDM kesehatan untuk mendapat booster ketiga.
Ataupun suntikan ketiga.
Dan yang kedua adalah lansia.
Lansia ini kalau kita tidak salah.
Kita programkan ini lebih kurang 22 juta atau 21,5 juta.
Tapi penyerapannya ini masih kecil.
Jadi ini menjadi tugas kita bersama.
Baik di tingkat desa, kelurahan maupun perkotaan.
Untuk bisa mendorong lansia, mendampingi lansia untuk mereka divaksinasi.
Tentu harus diciptakan akses dan akselerasi.
Sehingga lansia yang jumlahnya 21,5 juta tersebut bisa diserap lebih tinggi.
Dan kemudian yang harus kita pikirkan juga adalah remaja.
Jadi remaja, anak sekolah.
Di mana dalam hal ini kita lagi menunggu rekomendasi ITAGI.
Sehingga vaksinasi untuk remaja dan anak sekolah ini bisa diselenggarakan dengan cepat.
Untuk mengantisipasi ada perburukan oleh karena mutasi.
Sehingga remaja usia belasan tahun dan juga kemudian anak anak.
Bisa direkomendasikan untuk bisa dilaksanakan.
Dewasa muda juga sekarang sudah menjadi target.
Dan mereka berada di petugas publik.
Dan tentu ini bisa menjadi sasaran sasaran untuk vaksinasi.
Nah, yang terakhir adalah bagaimana serbuan ini bisa berjalan baik.
Serbuan ini bisa berjalan dengan baik kalau ada vaksinator.
Ada tempat sentra vaksinasi, dan kemudian ada supply.
Jadi supply tergantung kepada cold chain-nya.
Sentranya tergantung kepada lokasinya.
Serbuannya itu tergantung kepada vaksinator dan semua penyelenggara.
Supaya vaksinasi ini bisa berjalan dengan baik.
Ini yang harus bisa kita siapkan dan kita dorong.
sesuai juga dengan apa yang tertulis pada inventar kri dua ratus empat puluh dua ribu lima ratus dua puluh enam
Maka semua gubernur, bupati, kota akan mendorong supaya vaksinasi ini bisa berjalan dengan baik. Baik, Pak Alex.
Dan gubernur juga diberikan kekuasaan untuk mengalokasikan vaksin di provinsi yang masing-masing.
Khususnya bagi daerah daerah yang rentan sehingga bisa dilakukan vaksinasi.
Dan vaksinasi ini menjadi tugas dan tanggung jawab kita bersama semua.
Tidak hanya pemerintah, tapi termasuk juga masyarakat.
Dan semua ini bisa kita kerjakan melalui PPKM skala mikro.
Ataupun PPKM di tingkat desa ataupun di tingkat kelurahan.
Sehingga sesuai dengan apa yang diarahkan oleh Bapak Presiden.
Ini bisa akan berjalan dengan sesuai dengan rencana.
Sepanjang supply cold chain ini bisa terus berjalan.
Sesuai dengan aturannya di tingkat end user.
Baik, harapannya demikian, targetnya bisa sama-sama kita capai.
Mohon maaf saya harus sudahi diskusi malam hari ini, waktu kita terbatas.
Terima kasih sebelumnya Prof Amin dan Pak Alex waktunya untuk malam hari ini.
Salam sehat selalu, selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.